Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Indonesia mendapat kuota haji paling banyak untuk jemaah luar negeri pada musim haji tahun ini.
Jumlahnya 100.051 orang.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi memaparkan masalah haji merupakan salah satu hasil pertemuan bilateral.
Dengan Menteri Luar Negeri Arab Saudi Pangeran Faisal bin Farhan Al Saud Selasa siang.
Selama 2 tahun Indonesia tidak memberangkatkan jemaah haji.
Tahun ini Indonesia mendapat kuota haji paling banyak untuk jemaah luar negeri. I appreciate the large Hajj quota for Indonesia this year, as many as 151 pilgrims. This is the largest number given to foreign pilgrims, and I wish Saudi all the best in the conduct of pilgrimage in 2022. And since there's been no pilgrimage for the last couple of years due to the pandemic, we do hope.
Usai bertemu dengan Menlu Retno Marsudi, Menteri Luar Negeri Arab Saudi Pangeran Faisal bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka, Jakarta. Keduanya membahas berbagai hal seperti rencana Indonesia untuk membangun Indonesian House di Mekah sebagai dukungan kepada jemaah haji dan
Umroh Indonesia. Dalam kesempatan yang sama, Menlu Retno Marsudi yang ikut mendampingi Presiden Jokowi menyatakan
Larangan warga Arab Saudi berkunjung ke Indonesia sudah resmi dicabut. Pagi ini otoritas Saudi Arabia telah mencabut larangan warga Saudi untuk berkunjung ke Indonesia. Jadi larangan tersebut sudah dicabut oleh otoritas di Saudi Arabia. Tentunya ini
Hasil dari pembicaraan yang sudah lama antara kita dengan pihak Saudi dan kita sampaikan data-data mengenai masalah kondisi COVID Indonesia yang terus mendapatkan apresiasi dari dunia.